Menunjukkan tersangka pelaku diperiksa petugas keamanan supermarket. Tersangka diminta mengeluarkan makanan ringan yang disembunyikan di balik pakaiannya. Banyaknya makanan ringan yang dikeluarkan hingga memenuhi keranjang.
Keranjang belanja membuat video pemeriksaan tersangka menjadi viral di media sosial. Menurut karyawan supermarket, gerak-gerik tersangka yang dipergoki pada Sabtu lalu mencurigakan. Setelah ditelusuri,
Ternyata benar, tersangka mencuri berbagai makanan ringan.
Pihak kepolisian membenarkan terjadinya kasus pencurian ini.
Walau masuk tindak kriminal.
Kasus tersebut akhirnya diselesaikan secara kekeluargaan.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.